Ketua Dewan Pakar Partai Golkar Agung Laksono merayakan ulang tahun ke-68-nya dengan mengundang sejumlah tokoh.
Calon Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menjadi salah satu tamu yang hadir dalam acara syukuran tersebut.
Acara digelar di kediaman Agung Laksono di kawasan Cipinang Cipedak, Jakarta Timur.
Selain Ahok, beberapa tokoh juga hadir seperti Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto dan Ketua Umum P3 Jan Faridz.
Dalam acara ini, Agung Laksono bersama dengan sejumlah tokoh menyatakan dukungannya pada pasangan calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 2 Basuki Djarot.
Menanggapi dukungan itu, Ahok mengaku telah mengenal Agung Laksono sejak lama dan memastikan akan datang di setiap hari ulang tahunnya.
Saya masih muda dari bapak saya Golkar. Udah lama sekali kenal beliau. Ya kan? Jadi ya beliau ulang tahun, ya saya datang lah biasanya.